Penumpang kereta yang akan mudik pada Lebaran 2019 di Stasiun Senen pada 2 hari jelang Lebaran masih terlihat.
Dari data Humas Stasiun Pasar Senen, mencatat sejak 26 Mei 2019 hingga 2 hari jelang Lebaran,
Sebanyak 222 ribu penumpang telah diberangkatkan dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta Pusat ke berbagai kota tujuan.
Di antaranya Surabaya, Malang, Jember, Solo, Semarang, Kutoarjo, dan Yogyakarta.
Untuk mengantisipasi melonjaknya jumlah penumpang, setiap harinya Stasiun Pasar Senen menyiagakan 10 kereta tambahan.
Nah, sementara kalau untuk Stasiun Pasar Senen sendiri sejak H-10 sampai dengan hari ini sudah mencapai sekitar 222 ribu.
Nah, rata-rata per hari memang sesuai dengan prediksi kami.
Puncak kepadatan itu dimulai dari Hamin 5.
Nah, prediksi kami puncak kepadatan ini akan terjadi di Hamin 5 sampai dengan Hamin 1.
Dengan rata-rata penumpang untuk di Pasar Senen sendiri perharinya mungkin dalam kurun waktu yang padat tersebut dapat mencapai sekitar 25.000 sampai dengan
nah untuk hari ini khamis dua stasiun pasar senen itu jumlah penumpang yang menggunakan kereta api untuk mudik sekitar dua puluh enam lima ratus
Senin itu jumlah penumpang yang menggunakan kereta api untuk mudik sekitar

Sementara itu, demi kenyamanan penumpang, Stasiun Pasar Senen juga telah meningkatkan sejumlah fasilitas yang dimilikinya.
Beberapa di antaranya ada tempat bermain anak atau playground for kids.
Tempat bermain ini ada di tempat menunggu kereta di stasiun hingga memudahkan pemudik untuk melihat kedatangan kereta.
Meski demikian, ada pagar yang membatasi tempat bermain anak.